Video yang menunjukkan ulah pengunjung Taman Safari Cisarua Bogor, Jawa Barat.
Yang melempar botol plastik ke dalam mulut kuda nil ini menjadi viral.
Terekam kamera pengunjung lain pada Minggu 7 Maret lalu.
Botol plastik masuk ke dalam mulut hewan itu hingga membuatnya tersedak.
Setelah ditangani tim medis, hewan omnivora berumur 11 tahun ini pun Hmm.
Akhirnya bisa memuntahkan sampah botol ini.
Kini kondisi kuda nil betina bernama Ari itu berangsur membaik.
Kita ini yang bernama Ari, betina umur 11 tahun, pada keadaan kondisi sehat.
Makan dan nafsu makannya semua normal.
Aktivitas feses yang kemarin juga tidak ditemukan feses dari benda asing.
Jadi kita berharap juga benda asing tersebut tidak tertelan.
Dan juga tidak ada benda asing lain, terbukti dari feses yang tidak tersumbat.
Dan
Kondisinya bagus.
Sementara itu, sejumlah aktivis pecinta binatang mengecam ulah pelaku.
Yang dinilai membahayakan nyawa satwa.
Melihatnya ini adalah inisiatif alias kesengajaan, bukan kelalaian.
Jadi kalau dibilang jangan buang sampah sembarangan, nanti hewannya kena, tidak.
Tapi ini adalah inisiatif, ada upaya melempar botol itu masuk dalam mulut yang menganga.
Yang menanti makanan, tapi ternyata dikasih sampah botol plastik. Ini yang
Ini yang perlu kita koreksi.
Meski kondisinya membaik, Ari Siku Daniel hingga kini masih dalam pengawasan petugas.
Pengelola Taman Safari Cisarua menyatakan pihaknya masih mempertimbangkan.
Untuk mengambil langkah hukum atas ulah pengunjung tersebut.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.